Itu sudah ada, tadi mereka sudah berfoto bersama, kemudian saat ini ada penyerahan mahar ya. Mahar.
Itu ada uang Rp300.000, kemudian juga ada emas batangan yang menandakan tanggal pernikahan.
Betul, yaitu di tanggal 10 atau 10 gram, 12, kemudian 20 dan 22 gram.
Gitu ya, tadi sudah diserahkan.
Nah, ini juga kita lihat Pak Jokowi juga mukanya udah lega, alhamdulillah.
Anak terakhir sudah apa ya, selesai gitu ya.
Udah mandiri, nanti sudah punya keluarga sendiri.
Betul, sekalipun memang masih ada beberapa rangkaian ya, Rizky.
Kalau misalnya tadi sebenarnya akad nikah itu adalah rangkaian administratif berdasarkan agama Islam.
Yang berikutnya, nanti setelah ini akan ada persiapan untuk menuju rangkaian adat Yogyakarta, yaitu Panggih.
Jadi Panggih ini melambangkan banyak sekali.
Maknanya bermacam-macam, luar biasa.
Jadi sebagai garis besar ya, untuk garis besar saja.
Jadi melambangkan bahwa Kaesang setelah menjadi suami Erina, kemudian akan bertanggung jawab, memberikan nafkah.
Kemudian juga Erina sebagai setelah sah menjadi istri, kemudian akan berbakti kepada suami gitu. Jadi.
Nah, ini ada beberapa rangkaiannya.
Dan ada beberapa.
Ini ya, hal-hal yang juga nanti akan diberikan.
Nanti kita akan lihat karena panggih itu bisa biasanya suasananya tuh sudah rileks ya.
Karena setelah akad, jadi suasananya sudah rileks, semuanya sudah happy, biasanya seru gitu suasana panggihnya.
Dan seperti biasa, biasanya kedua mempelai akan berganti pakaian untuk panggih.
Kalau misalnya nanti kita lihat.
Erina, kira-kira kalau sudah bisa dilihat dari riasannya itu untuk Paes Ageng Yogyakarta.
Tapi kemudian untuk pakaiannya itu ada beberapa pilihan.
Apakah akan menggunakan dodotannya?
Atau kemudian jangan menir.
Kalau Jangan Menir itu dengan baju pakaian bludru warna hitam atau biru atau hijau atau merah gitu biasanya.
Itu masih belum tahu tuh nanti ya.
Masih belum tahu.
Kalau kemarin Erina sempat diwawancara oleh wartawan.
Tapi dia bilang katanya surprise aja dong gitu ya.
Kita tunggu nanti ya tuh. Kita
Ini masih berfoto saranghae.
Ya, ini mukanya dua-duanya.
Pose wajib setelah menikah ya.
Jadi nunjukin Buku nikah ya. Buku nikah.
Buat diposting nanti biasanya itu.
Dada dada yang masih jomblo tadi katanya ya tuh.
Yang masih jomblo. Selamat.
Kepada kedua mempelai.
Kembali menuju ke pelaminan.
Ya, ini keduanya akan kembali ke pelaminan.
Sebelum nanti ya, seperti yang tadi Putri bilang akan ada prosesi adat berikutnya.
Setelah prosesi akad nikah tadi yang alhamdulillah berjalan dengan lancar.